Ajang Intersport Drift Academy tahun ini hadir kembali di pagelaran IIMS 2019 di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Berlangsung dari tanggal 3 sampai 5 Mei, para penggemar drifting mendapat pelatihan teori, simulator, dan kesempatan praktek menggunakan mobil drift sungguhan.
Dibagi menjadi empat kelompok, para peserta yang rata-rata baru pertama kali menjajal mobil drift secara bergantian menunjukkan kebolehan mereka di atas lintasan. Dengan bimbingan para pelatih yang merupakan atlet drift profesional, mereka berusaha mengendalikan apa yang tampak tidak terkendali.
Bagi para peserta, kesempatan mengikuti Intersport Drift Academy merupakan pengalaman yang sangat berharga.
Rasanya seneng banget. Kenapa? Karena kalau di sini ada penonton. Jadi saya ngedrift bisa dihargain dan saya ngasih pertunjukan terbaik mungkin, sebaik mungkin buat penonton gitu.
Sementara itu, atlet pembalap slalom nasional.
Valentino Ratulangi yang turut menjadi pelatih para peserta bangga melihat hasil yang ditunjukkan oleh para peserta.
Tahun ini sih luar biasa karena pesertanya banyak banget. Yang saya dengar sih kemarin 200 sampai 300 yang daftar, namun yang terjaring hanya 40.
Antusias mereka oke dan mereka orang-orang yang semua dari nol besar, dalam arti kata mereka bukan pembalap.
Usai menggelar Intersport Drift Academy, para pengunjung IIMS 2019 selanjutnya dihibur dengan pertunjukan.
Drift show oleh para profesional.
Aksi menegangkan yang diperagakan menjadi daya tarik para pengunjung di akhir pekan.
Arya Dita Utama, Dwi Ari Prasetyanto, Jakarta.